Kalau kamu sudah meminta dia untuk kembali ke Rumania. Tapi ternyata dia menolak, Roman. Wulan memilih untuk tetap berada di sini dan malah memilih untuk kuliah kedokteran.
Oh, begitu ya, Om ya?
Saya yakin itu sama sekali bukan kata hatinya Wulan.
Dia seperti ketakutan untuk pergi.
Saya yakin ada yang pengaruhi dia.
Jadi Roman, saya minta sama kamu untuk bujuk Wulan lagi.
Buktikan sama saya kalau kamu memang laki-laki sejati yang bisa.
Coba deh, lu kalau mau ngomong sama Karin, lu lihat dulu suasana hati dia tuh enak atau enggak.
Biar lo enak ngomongnya sama dia.
Ya gimana gue bisa tahu suasana hati dia enak atau enggak, Man?
Itu dia pekerjaan rumahnya laki-laki.
Gue yakin kok, lu pasti bisa.
Lu bakal tahu dengan sendirinya.
Maafin aku, Mas. Tolong kasih kesempatan aku sekali lagi.
Aku sangat mencintai kamu, Mas.
Apa dia pantas untuk aku maafkan?
Papa lagi mikirin apa sih? Lagi bengong gitu ya?
Tadi kamu tanya Papa lagi ngelamun apa?
Sekarang kamu sendiri ngelamun.
Udah makan aja.
Dia nyuruh aku untuk balik lagi ke Romania.
Ya bagus dong.
Jadi, kapan kamu siap kembali ke Rumania?
Tapi aku gak mau, Pa.
Ini kan impian kamu, Wulan.
Cita-cita kamu mau jadi seorang sineman hebat.
Aku udah berubah pikiran, Pa.
Aku mau jadi dokter aja.
Kenapa jadi berubah seperti itu?
Siapa yang pengaruhi kamu?
Roman lagi ya?
Gak ada yang pengaruhin aku, apalagi Roman.
Papa nggak percaya.
Mana mungkin kamu itu bisa merubah cita-cita yang sudah lama kamu impikan.
Dengan waktu yang singkat.
Ini pasti Roman yang mempengaruhi kamu, iya kan?
Biar Papa telepon dia.
Papa, Roman itu gak pernah pengaruhin aku apa-apa, Pa.
Ini murni keputusan aku sendiri.
Setelah apa yang aku alamin selama ini.
Aku ngeliat mama sakit.
Dan akhirnya meninggal.
Terus papa sakit.
Nyembuhin orang yang aku sayang dengan ilmu aku sendiri, Pa.
Apa saya mengganggu kamu?
Sama sekali enggak, Om.
Ulan sudah cerita sama Om.
Kalau kamu sudah meminta dia untuk kembali ke Rumania.
Tapi ternyata dia menolak, Roman.
Wulan memilih untuk tetap berada di sini.
Dan malah memilih untuk kuliah kedokteran.
Oh, begitu ya, Om ya?
Itu sama sekali bukan kata hatinya Wulan.
Dia seperti ketakutan untuk pergi.
Saya yakin ada yang pengaruhi dia.
Untuk bujuk Wulan lagi.
Kalau kamu memang laki-laki sejati yang bisa memenuhi janji.
Oke, begitu aja.
Nggak kasih salam.
Bagaimana sih?
Bobby bawa duitnya buat bayar listrik.
1, 2, 3, 4, 5.
Ah, 500.000.
Bobby tambahin 200.
1, 2, 3. Dari mana?
Lebihnya?
Nipu aja.
Bercanda.
Mak, Kebanyakan nipu gak kurus-kurus lu.
Lo emang anak emak yang baik hati.
Anak yang soleh.
Anak yang berbakti sama orang tua.
Mak doain mudah-mudahan lu panjang umur.
Rezekinya lancar kayak jalan tol.
Asal jangan tol Cipali aja, Mak.
Nggak lampunya.
Tapi diganti kan namanya?
Lu ke warung beli peniti.
Sampai di warung dapetnya rengginang.
Tenang aja, ntar mak ganti.
Sama orang tua lo perhitungan.
Makan bawal sama Bang Abdullah.
Tenang aja, tenang aja.
Pokoknya ntar mak ganti duitnya.
Nah, dari sekarang.
Terus yang banyak duit lo.
Kita bisa bikin pesta yang meriah.
Kita undang tuh semua.
Se RT kita undang.
Ini kan RT-nya kita sampai 20 nih.
Dari RT 1 sampai RT 20 kita undang.
Dari RW 1 sampai RW 28 kita undang.
Anggap deh tuh.
Wah, semuanya ada.
Roti buaya jangan lupa.
Bintang tamunya Michael Jackson, Mak.
Kan udah mati, Bob.
Lo tidur sana.
Besok kan lo sekolah pagi.
Mak juga udah ngantuk.
Jangan malem malem tidurnya.
Jahit apaan sih, Mak?
Jahit benerin kancing.
Tadinya sih mau jahit mulut lo biar gak bawel.
Duh, makin pusing dah nih.
Mana jatuh tempo pacaran gue sama Susan.
Tinggal 17 hari lagi.
Kalau emak tahu anaknya nggak bakal kawin sama Susan, gimana nih?
Eh, asal lo tau ya, gak satupun anting yang gue beli itu dipakai sama Yasmin.
Ya sebenarnya gue hampir berhasil.
Cuman gara-gara Pak Umar tuh.
Mendingan sekarang lo operasi muka aja deh.
Yang dapetin Yasmin aja gak bisa.
Eh, lo tuh harusnya operasi, hah? Mulut lo tuh ganti jadi mulut bebek.
Udah, lo ada ide lain gak sih ya?
Kalau nggak ada, mendingan lo diem aja.
Oke, kita harus pakai cara
Gak mau.
Itu gak bakalan bahaya, Devon.
Asalkan lo ngikutin aba-aba dari gue.
Ya, tapi lo yakin cara itu bakalan berhasil?
Ya gue yakin banget lah, Devon.
yaudah mendingan sekarang mau cari minyak goreng
Udah cepetan, cepetan.
Gue cari di mana minyak goreng?
Lo pikir ini supermarket, ha?
Ini kan sekolah.
Lo cari di ruang guru kayak di kantin kayak atau di mana gitu.
Lagi. Ih, heran banget deh.
salah dengar kali ini
lo tuh yang cantik cantik galak
gue gak mau
Hah?
gue gak mau
gue gak mau
gue gak mau
Lu.
gue gak mau
gue gak mau
Budek.
gue gak mau
gue gak mau
gue gak mau
gue gak mau
Ih.
Biarin aja, yang penting gue cantik.
Anak-anak, SNMPTN sudah tinggal sebentar lagi.
Ibu akan membagikan daftar perguruan tinggi negeri yang ada di Indonesia.
Ibu harap kalian bisa mendiskusikannya dengan orang tua kalian di rumah.
Kira-kira universitas negeri mana yang cocok dengan cita-cita kalian nantinya?